Sebanyak 75 tukik atau anakan penyu Selasa siang dilepas liarkan ke laut bebas di Pacitan.
Pelepasan yang dilakukan warga dan wisatawan ini untuk melestarikan penyu yang mulai langka.
Sekaligus untuk menjaga sistem biota laut.
Setelah sukses melakukan penetasan 75 telur penyu jenis abu-abu.
Pemkab Pacitan melepas liarkan 75 tuki atau anakan penyu yang berumur 2 bulan di Pantai Taman.
Desa Hadiwarno, Kecamatan Ngadirojo.
Sebelumnya pihak konservasi penyu sudah melakukan penetasan dan penangkaran telur penyu yang ada di bibir pantai.
Baru setelah menetas, anakan penyu dikarantina di sebuah kolam buatan.
Pelepasan juga diikuti oleh warga sekitar dan wisatawan yang berkunjung di lokasi ini.
Dengan pelepasan penyu di laut lepas, diharapkan keseimbangan.
Ekosistem biota laut bisa seimbang dan terjaga.
Apalagi penyu abu-abu saat ini sudah nyaris punah karena perburuan besar-besaran.
Penyu yang sudah menetas, kemudian kita lepaskan ke habitat alamiahnya.
Sebagai suatu upaya kita dari pemerintah Kabupaten Pacitan, masyarakat, swasta.
Yang peduli konservasi, sehingga arah ke depannya bagaimana sumber daya alam kita ini benar-benar bisa terjaga dengan baik.
Dari data di Dinas Kelautan dalam 3 tahun terakhir sudah ada sedikitnya 5.000 ekor tuki yang dilepas liarkan ke laut lepas.
Catur Priambodo, Pacitan.